Pada hari libur seperti ini memang cocok ya bersantai kemudian menonton film-film unggulan bersama keluarga.
Jangan khawatir karena Disney Plus Hotstar sudah menyiapkan berbagai tontonan yang menarik untuk Anda bersama keluarga.
Ada perjuangan Putri Duyung Ariel mencari cinta sejatinya dalam Disney The Little Mermaid.
Ada juga si imut Baby Groot dengan segala tingkah lucunya dalam I'm Groot Season 2.
Selengkapnya dalam Disney What's On berikut ini.
Akhir pekan ini, yuk kembali saksikan live action reimagining dari animasi klasik Disney's The Little Mermaid.
Yang kini semakin dekat karena hadir di Disney Plus Hotstar.
Berlatar pada tahun 1830-an di sebuah pulau di Karibia, film ini bercerita tentang seorang putri duyung cantik dan bersemangat yang bernama Ariel.
Ariel adalah putri bungsu Raja Triton yang penuh dengan keberanian dan memiliki rasa ingin tahu lebih akan dunia.
Di atas laut. Ariel pun kemudian mengunjungi permukaan laut lalu jatuh cinta pada Pangeran Eric yang mempesona.
Untuk mendapatkan kesempatan hidup di darat, Ariel kemudian membuat perjanjian dengan penyihir laut yang jahat bernama Ursula.
Sebuah perjanjian yang menempatkan hidupnya dan kerajaan ayahnya dalam bahaya.
Apakah Ariel bisa memenuhi keinginan hatinya untuk menghabiskan hidup dengan Pangeran Eric?
Sepanjang menonton, Anda bisa sing along karena Disney The Little Mermaid menghadirkan kembali lagu-lagu.
Yang telah menemani para penggemar selama puluhan tahun dan juga telah menerima berbagai penghargaan.
Sukses dengan musim pertamanya, petualangan makhluk menggemaskan Baby Groot.
Kembali menemani Anda dalam serial Marvel Studios I Am Groot Season 2.
Dalam musim ini, di setiap episodenya akan menampilkan sisi berbeda dari kepribadian Baby Groot.
Mulai dari sisi peduli, empati, sifat petualang, hingga malasnya juga bisa Anda lihat di sini.
Selain bisa tertawa melihat tingkah dan kesialan yang dialami oleh Groot,
Kita juga akan dimanjakan dengan animasi luar biasa yang menampilkan berbagai dunia.
Makhluk dan lingkungan.
Asing ditampilkan dengan indah.
Walaupun bestie dalam geng Guardians of the Galaxy Rocket tidak hadir dalam serial pendek ini.
Namun ada karakter mengejutkan yang hadir dalam salah satu episodenya seperti sosok The Watcher.
Petualangan terakhir dari para Guardians dalam Marvel Cinematic Universe hadir dalam Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3.
Film ketiga petualangan Peter Quill dan kelompok superheroes bercerita tentang kehidupan mereka di planet Knowhere setelah peperangan epik melawan Thanos.
Tapi tidak lama kemudian, ketenangan hidup mereka dikacaukan oleh masa lalu Rocket.
Yang tiba-tiba hadir.
Terikat dengan sebuah keluarga yang terbentuk karena pilihan.
Anggota Guardians pun saling menjaga dan menyelesaikan misi untuk menghindari kehancuran para Guardians.
Terlebih Peter Quill yang masih berduka karena kehilangan sosok Gamora.
Harus membawa timnya dalam menyelesaikan tugas berbahaya untuk menyelamatkan hidup Rocket.

Selain menghadirkan semua karakter The Guardians, Marvel Studios Guardians of the Galaxy Volume 3 juga memunculkan beberapa karakter baru.
Seperti sosok penjahat utama The High Evolutionary yang diperankan oleh Chukwudi Iwuji.
Serta hadirnya Adam Warlock yang diperankan oleh Will Poulter. Incinerate them.
Apakah jiwa Roket dapat diselamatkan?
Dan apakah Adam Warlock itu protagonis atau antagonis?
Temukan jawabannya dalam Marvel Studios.